Hanya pagar seng, beberapa ornamen pintu masuk, dan jalan paving sepanjang 300 meter yang ada, selebihnya hanyalah rawa-rawa.
Di lokasi inilah seharusnya telah berdiri perumahan Multazam Islamic yang dijalankan oleh PT Cahaya Mentari Pratama.
Bangunan yang telah ada ini juga jauh berbeda dari gambar pemasaran yang sebelumnya ditawarkan ke calon pembeli.
Hunian berkedok syariah itu bahkan ternyata fiktif. Sudah ada puluhan korban yang melapor.
Tak hanya calon pembeli, sosok penceramah sekaligus pebisnis Yusuf Mansur juga ikut terseret dalam kasus ini.
Namanya kerap dicatut di dalam materi iklan perumahan fiktif ini. Namun Yusuf Mansur membantah keterlibatannya.
Dalam akun Instagram, Yusuf Mansur mengatakan dirinya siap dipanggil Polrestabes Surabaya.

Salah satu calon pembeli yang tertipu bernama Tony Aris.
Tony mengaku tertarik promo yang ditawarkan karena salah satunya mengatasnamakan hunian syariah tanpa riba.
Pada tahun 2016 lalu, ia pun langsung membeli secara kontan satu kafling tanah.
Ironisnya, tanah yang ia beli adalah tanah milik orang lain yang statusnya disewa selama 8 tahun oleh PT Cahaya Mentari Pratama.
Hunian syariah yang dijanjikan juga tak kunjung ada perkembangan.
Kebetulan saya waktu itu menyetor 134 juta.
Kemudian awal mula kecurigaan itu dari perkembangan di lapangan.
Bahwa dari tahun ke tahun kok tidak ada perkembangan yang signifikan di lapangan ya.
Tahun 2018 saya coba kontak ke kantor pemasarannya juga sudah banyak staf-staf yang resign.
Kemudian kontak dengan ownernya.
Juga sudah sangat susah dihubungi.
Dari data koordinator pelaporan korban hunian fiktif berkedok syariah ini,
Hingga kini sudah ada 42 orang.
Para korban ini berasal dari wilayah Surabaya dan Sidoarjo.
Kalau ditambah ini ya mungkin bisa tambah 2 eman mungkin itu Bu ya.
Banyak ya, Mbak ya.
Macam-macam, mulai dari ada yang 100 juta lebih.
Bahkan teman saya itu ada yang sampai 600 juta.
Polrestabes Surabaya sudah menetapkan satu orang tersangka.
Yaitu Direktur Utama PT Cahaya Mentari Pratama.
Hingga kini, pihak kepolisian masih melakukan penyelidikan.
Dan dimungkinkan akan ada tersangka baru.
Tim Liputan CNN Indonesia.